Kamis dini hari nanti laga semifinal kedua Piala Dunia antara Inggris kontra Kroasia.
Para penggemar sepak bola bisa menyaksikan pertandingan ini bersama Transmedia.
Di kawasan Sunburst Serpong, Tangerang Selatan mulai Rabu malam.
Piala Dunia 2018 kini telah masuk ke babak semifinal.
Pertandingan semifinal pertama antara Belgia dan Prancis telah berlangsung Rabu dini hari.
Dan dimenangkan oleh tim Ayam Jago Prancis dengan skor 0.
Kini tinggal menunggu partai kedua semifinal antara Inggris melawan Kroasia.
Pertandingan ini bisa disaksikan di lapangan Sunburst Serpong.
Dengan layar 300 meter persegi berteknologi LED serta hiburan lainnya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Di kawasan BSD Tangerang Selatan, Banten. Halo Albi, bagaimana persiapan partai kedua semifinal antara Inggris lawan Kroasia? Siapa saja yang akan meramaikan nobar nanti? Ya, selamat petang Frida. Frida, kalau misalnya bisa dilihat di belakang saya saat ini adalah panggung dan juga layar besar yang sudah disiapkan oleh pihak Transmedia selaku penyelenggara resmi tayangan.
pertandingan semifinal pertama antara belgia dan perancis telah masuk ke babak semifinal
Sebagian besar warga yang berada di kawasan Serpong, Tangerang Selatan sendiri untuk menyaksikan laga semifinal kedua pada dini hari nanti pukul 1 waktu Indonesia Barat antara Kroasia melawan Inggris. Nah, kalau misalnya kita kemarin sudah
Pertandingan di semifinal pertama antara Belgia melawan Prancis yang pada akhirnya dimenangkan oleh Prancis dengan skor 0-1, sehingga itu memupuskan harapan Belgia untuk mendapatkan tiket maju ke babak final yang

pertandingan semifinal ketiga antara belgia dan perancis telah masuk ke babak semifinal di kawasan san berserpong tanggerang selatan mulai rabu malam
Pertandingan bola baru dimulai sekitar pukul 1 Kamis dini hari nanti, tetapi acara di sini sudah dimulai sekitar pukul 7.30 ataupun pukul 20 waktu Indonesia Barat, dan itu akan dimulai sampai dengan pertandingan usai nanti. Begitu, Frida.